mengapa hal tersebut bisa terjadi

Video lewat Instagram. Ini dari @rajaketupat_enggal. Kita saksikan sama-sama. Hai dokter, saya mau bertanya, apakah perokok itu lebih rentan tertular virus COVID-19? Mengapa hal tersebut bisa terjadi? Dan benarkah asap rokok itu bisa menularkan virus? Terima kasih. Di rajaketupat_enggal.
Kalau merokoknya sendirian di atas bukit sih pasti nggak bakal ketularan siapa-siapa ya.
Karena yang pasti orang yang lebih rentan tertular adalah orang yang tidak menjalankan protokol kesehatan.
Jadi nggak ada hubungannya kalau misalnya kamu perokok atau bukan.
Apakah meningkatkan resiko penularan? Nanti akan saya jelaskan.
Nah, perokok atau tidak, tetap saja harus menjalankan protokol kesehatan dengan ketat.
Karena penularan virus COVID adalah melalui droplets.
Walaupun pada beberapa penelitian ada yang menyebutkan virus COVID dapat menyebar melalui aerosol di ruangan tertutup.
Tapi sampai sekarang belum ada penelitian yang menyebutkan asap rokok.
Bisa sebagai perantara penularan virus COVID.
Nah, jadi kalau misalnya masnya mau merokok gitu ya sama temen-temennya bareng-bareng.
Terus kemudian beberapa hari kemudian di swab test gitu hasilnya positif.
Kemungkinan besar bukan dari asap rokoknya.
Tapi dari droplets yang muncrat atau keluar dari orang yang merokok itu.
Jadi kalau misalnya merokoknya sendirian ya resiko untuk ketularannya jadi nggak ada.
Karena nggak ada yang bisa nularin juga kan.
Tapi kalau misalnya ngerokok bareng-bareng teman-teman, nggak mungkin kan ngerokok pakai masker gitu.
Jadi penularannya bukan dari asap rokoknya.
Melainkan dari droplets yang keluar dari orang yang merokok.
Kurang lebih gitu.
Nah, terus ada lagi nih pertanyaan dari DM voice note di Instagram saya.
Ini dari Sim.
Nah, coba kita dengerin nih.
Dear Dokter, kontak erat itu gimana sih, Dok?
Saya bisa dibilang kontak erat dengan positif COVID-19 itu kalau gimana ya, Dok?
Dear Simbuka Alvena, pertanyaannya bagus banget nih.
Karena sampai sekarang mungkin masih ada beberapa.
Orang yang kurang jelas kontak erat itu sebenarnya gimana sih?
Nah, jadi yang disebut dengan kontak erat adalah ketika
Satu, kita ada tatap muka atau berdekatan dalam radius 1 meter dalam waktu 15 menit atau lebih.
Jadi kalau misalnya kamu lagi ngobrol gitu ya.
Itu ngobrol selama 15 menit atau lebih.
Nah, itu bisa masuk kategori kontak erat.
Atau yang kedua nih.
Ketika ada sentuhan fisik langsung.
Jadi misalnya berjabat tangan gitu ya.
Atau gandengan tangan.
Atau pegangan tangan gitu.
Nah, itu bisa disebut dengan kontak erat juga.
Kemudian yang ketiga adalah
Memberikan perawatan langsung kepada pasien konfirmasi.
Tanpa APD standar.
Nah, ini biasanya terjadi di fasilitas-fasilitas kesehatan.
Yang mana mungkin pasiennya yang pertama belum ada gejala gitu ya.
Atau mungkin hasil labnya belum keluar.
Terus kemudian nakesnya kebetulan.
Waktu memeriksa atau melakukan screening awal nggak pakai APD standar.
Nah, itu bisa disebut dengan kontak erat.
Nah, selanjutnya ada pertanyaan dari akun @kokomala4.
Kalau saya udah vaksin.
Saya itu bisa jadi carrier juga nggak sih, Dok?
Nah, untuk Cocomaala 4.
Setelah divaksin, tubuh kita itu nggak langsung kebal dari COVID.
Nah, tujuan vaksin itu bukanlah obat untuk menyembuhkan.
Maka dari itu kita masih ada kemungkinan terinfeksi COVID.
Nah, dari awal juga mungkin sudah banyak beritanya.
Mungkin teman-teman juga udah banyak baca di media sosial.
Di media elektronik gitu ya.
Atau mungkin udah dapat penjelasan juga dari.
Dokter atau tenaga kesehatan.
Tujuan vaksin itu sejak awal bukan untuk mengobati.
Tapi supaya ketika kita terinfeksi.
Gejala yang muncul hanya gejala yang ringan.
Kemudian bisa mengurangi resiko kematian.
Dan memperpendek masa penularan.
Yang mana hal ini bukan hanya bermanfaat untuk diri kita aja.
Tapi untuk orang-orang lain di sekeliling kita.
Maka dari itu, tetap jalankan protokol kesehatan walaupun kamu sudah divaksin.
Ini sampai kapan sih dok kita kayak gini?
Ya, sampai terbentuk herd immunity atau imunitas kelompok.
Nah, kapan tuh imunitas kelompok itu bisa terjadi, dok?
Sudah memiliki antibodinya atau sudah dilaksanakan vaksinasi.
Setelah itu ya bisa dikatakan suatu negara sudah mendapatkan yang disebut dengan herd immunity.
Nah, udah semua nih kayaknya.
Tapi masih ada kesempatan buat teman-teman lain yang masih mau tanya-tanya.
Tinggal kirimin aja pertanyaannya, bisa lewat Instagram, bisa lewat Twitter ya.
Ini konsultasi Healthyzen ini kayaknya makin lama makin asik nih.
Jadi jangan lupa tonton episode Dear Doctor selanjutnya.
Kalau ada pertanyaan boleh tulis di kolom komentar.
Kalau kalian rasa video ini bermanfaat, bisa langsung share juga ke teman-temannya.